Aku malah minta contekan gimana sih?
Kalian semuanya dengar ya. Kerjakan ujian ini dengan jujur.
Dilarang saling bekerja sama.
Dan barang siapa yang ketahuan mencontek.
Maka Ustadz gak segan-segan untuk mengkucek kalian sampai bersih.
Kemudian Ustadz peret sampai tetesan terakhir.
Dan ujungnya dijemur di atas genteng.
Makanya kalau kerja hati-hati. Gini nih, jadi berantakan semuanya.
Ya Allah, Pade, itu tangan ngapa jadi lem mulu sih?
Jangan komen aja, udah kayak di sosmed.
Cara saya mau bantuin kek.
Ya, Mpok, bantuin lipasin lem ini, bersihin lem.
Jadi sekalian dah, sekalian bantuin.
Kayak apaan ya?
Ah, pakai garam sama air anget.
Positi ini mau ngelepas lem, bukan ngobatin mencret.
Ini yang begini nih diajarin tapi sok tau.
Pakde kan belum tahu caranya.
Nih, nih, denger ini, lihat ini.
Ini air anget.
Oh iya, pakai tangan ayang bulbul dulu.
Ayang Bulbul pegang garamnya.
Nah, tuangin garam ke tangan Pakde.
Kalau udah banyak garam di tangan Pakde, dikucek uyak, eh diuyak-uyak.
Tuh digosok-gosok terus Pakde, terus.
Kalau emang udah sedikit apa sih kayak yang ngumpul-ngumpul gitu.
Pakde langsung dicelup ke air anget.
Nah, tuh kan, tuh.
Pada terlepas lemnya.
Bersihkan, Pak De.
Ya udah, jangan main becekan aja.
Ada ini lagi.
Oh iya, itu pipinya belum.
Kalau ya ilo ilokan masa saya apa pade yang ngelap.
Ya Pakde aja, kalau saya mau mau aja.
Cuman kan menurut Islam kagak boleh.
Biasanya lo getol.
Nih, ini Pakde yang ini dah. Nah, udah.
Eh, Pakde, itu muka orang.
Muka orang.
Tapi dia mah tetep ganteng.
Dah, bersih dah.
Citai gitu loh.
Anak-anakku para santriwan sekalian.
Sebelum kita memulai ujian ini, alangkah baiknya.
Sekarang kita berdoa.
Doa dulu.
Memohon kepada Allah Subhanahu wa taala.
Agar ujian ini diberikan kemudahan dan kelancaran.
Hasilnya bagus dan memuaskan.
Dan kalian semua bisa lulus dengan menyenangkan.
Berdoa dalam hati.
Amin ya Allah.
Aduh, semoga ujiannya mudah.
Jangan ada yang sulit.
Jangan ada yang susah.
Nanti Lukman nggak bisa jawab.
Semoga ujiannya nggak diulang-ulang lagi.
Iya, betul banget tuh apa kata Indra.
Semoga ada orang baik yang ngasih aku contekan.
Aku aja pengen.

Kalian semuanya denger ya.
Kerjakan ujian ini dengan jujur.
Dilarang saling bekerja sama.
Dan barang siapa yang ketahuan mencontek.
Maka Ustadz gak segan-segan untuk mengkucek kalian sampai bersih.
Kemudian Ustadz peret sampai tetesan terakhir.
Dan ujungnya dijemur di atas genteng.
Bumi Bangsa Jupiter.
De tunas. Yang
Terpanas si Venus.
Terdingin Uranus.
Yang terbesar.
Jupiter.
Yang terkecil Merkurius.
Yang merah namanya.
Timur.
Planet.
Suara kamu tuh keras banget.
Butet, please dong jangan ganggu aku.
Polisi kek.
Iya, musik siapa?
Nanti dimarahin ustazah aja kalian.
Jangan berisik, Butet.
Yang lainnya lanjutkan kerjain lagi ya.
Masak sampai diperes-peres.
Satu kurang satu.
Jangan ada yang memegang alat tulis dulu.
Ustadz Musa yang mulia dasantun akan duduk di belakang.
Di pojok sebelah kiri untuk mengawasi kalian setiap saat.
Jadi kalian harus benar-benar jujur.
Dan jangan pernah macem macem.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.

Apa susah amat nih.
Aduh, ini mana namanya?
Semua yang aku pelajarin.
Gak masuk ke kotak aku.
Aduh, gimana sih?
Aduh, aduh, aduh.
Udah, lihat pensil aku nggak?
Itu di.
Kertas aku mana?
Percuma kamu nyontek ke Lukman.
Tetep aja salah semuanya.
Pantes jawabannya B B B B B B B B B B.
Dia jangan tahu nama kakeknya siapa.
Kok gak ada sih jawabannya?
Ini contekan ngaco nih.
Kamu nyontek ya?
Mana yang mau dicup?
Boleh minta jawaban nggak?
Ini.
Aku aja nggak tahu ngejawabnya gimana.
Aku aja nggak tahu ngejawabnya gimana.
Boleh minta contekan gak?
Bisa.
Ada aku kali yang minta jawaban kamu.
ah ya lah
Ah, elah.
Makdar itu.
Maka dari itu.
Aku minta contekan. Oke.